Tim Satlantas Polres Bau-Bau berbagi takjil di jalanan kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Namun justru dihindari pengguna jalan.
Acara nyaris gagal karena tidak ada warga.
Satupun yang melintas di jalan karena disangka razia lalu lintas.
Ini rencana mau bagi-bagi takjil.
Tapi tidak ada yang mau lewat.
Ini. Satu kali saja ikat nih, satu kali begini, langsung kuat.
Video yang memperlihatkan berbagi takjil oleh tim Satlantas Polres Baubau justru dihindari pengguna jalan.
Pengendara motor dan mobil yang melintas menyangka polisi sedang melakukan razia lalu lintas.
Sehingga tidak ada satupun pengendara yang lewat dan mengambil takjil yang disediakan tim Satlantas Polres Baubau.
Rencana mau bagi-bagi takjil. Ini rencana mau bagi-bagi takjil.
Tapi tidak ada yang mau lewat.
Tim Satlantas Polres Bau-Bau yang merekam berbagi takjil sepi terjadi di depan kantor Satlantas Polres Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Saat itu banyak pengguna jalan yang memutar jalan karena menyangka ada razia lalu lintas.
Polisi akhirnya membagikan takjil ke pejalan kaki yang melintas dan memberikan pemahaman.
Pengendara motor dan mobil kembali melintas dan acara berbagi takjil berjalan lancar.
Kemungkinan ada yang menilai atau mungkin berprasangka ada kegiatan razia mungkin.
Kalau takut mungkin kita nggak bisa pastikan itu takut.
Kemungkinan ya mungkin masyarakat lagi sepi jalanannya.